Beginilah cara Dr. Franciscus Ginting menerapkan pendekatan psikososial kepada
Para pasien COVID-19 yang dirawat di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Martha Friska Medan.
Sumatera Utara. Ia berupaya menjadi sahabat pasien. Tujuannya untuk menaikkan semangat.
Pasien agar berjuang untuk membuat sembuh. Menurut ahli penyakit dalam ini, kondisi psikis
Pasien berpengaruh terhadap imunitas tubuhnya. Salah satu cara meningkatkan sistem imun adalah
Dengan obat-obatan, makanan, nutrisi, satu lagi dengan psikososial, emosional gitu. Jadi kadang-kadang saya
Bermain dengan pasien. Saya tidak jarang saya menari poco-poco sama pasien. Tidak jarang saya.
Senam di tempat pasien, berdoa tempat pasien, nari, bertinju. Kalau dia suka tinju, saya bertinju.
Mampu melawan COVID.
Karena COVID-nya juga ada lagi oleh gila. Tapi kalau kita terlampau takut, membuat terlampau interaksi, kadang-kadang dokter tidak melihat.
Pasien hanya dari CCTV dan sebagainya. Pasien menjadi merasa, aduh, sakit itu berat.
Selain merawat pasien COVID-19, tak jarang dokter juga harus melayani keluarga pasien karena mereka.
Tidak diizinkan menjaga pasien di rumah sakit. Kadang-kadang sedikit tanda kutip menjengkelkan.
Karena pada saat kita capek mau istirahat, keluarga nanya, dokter, ibu kami sudah makan belum? Tadi
Habis nggak nasinya? Ya, kadang-kadang kami harus menjawab pertanyaan detail seperti itu. Jam 1.
Pagi mereka bilang, dokter, tolong fotokan dulu mama kami, kami rindu katanya. Kita bayangkan apabila kita di posisi
Seperti itu dan ibu kita sakit, kita tidak bisa melihat apa-apa. Itu kan juga suatu kondisi yang
Yang harus kita sikapi. Hingga Rabu pagi, ada 138 orang pasien dalam pengawasan yang dirawat di
Rumah sakit di Sumatera Utara. 111 orang di antaranya positif COVID-19.